Pertunjukan kesenian Betawi seperti gambang kromong dan ondel-ondel selalu dihiasi iringan musik yang khas.
Salah satu alat musik tradisional yang kerap dipakai adalah tehian.
Alat musik gesek ini mengeluarkan alunan melodi yang dominan dalam iringan musik.
Perajin alat musik tradisional seperti Tehian tergolong langka.
Salah satu perajin sekaligus seniman musik Betawi adalah Hasa Azmi.
Pria yang akrab disapa Ami ini menjadikan rumahnya di Tapos, Depok, Jawa Barat, lokasi pembuatan alat musik seperti tehyang.
Kan sebagian yang diketahui orang pengrajin alat kesenian itu kebanyakan orang.
Udah berumur. Nah, yang regenerasi itu katakan yang masih muda nggak ada, jarang.
Itu ketertarikan saya yang satu, laku atau enggak sih, yang namanya rezeki kan udah ada yang mengatur bang.
Tapi saya iklan lewat Facebook, Instagram, alhamdulillah lancar.
Oh, alhamdulillah lancar. Paling jauh ngirim ke mana, Bang?
Paling jauh baru sampai Bali.
Ami membuat beragam alat musik tradisional, mulai dari gendang hingga alat musik gesek tehian.
Meski dengan alat sederhana, ia memperhatikan betul kualitas alat musik yang dibuat.
Nah, Bang, komponen paling penting di Tehian Kong Hayan ini apa sih, Bang?
Sebenarnya batok, Bang, yang paling penting itu.
Kenapa tuh, Bang?
Semakin dia bundar dan diameternya sesuai standar saya, itu suara dijamin aman.
Selalu jamin aman. Kalau salah bisa.
Sember juga, serak juga, suaranya ngaruh, Bang.
Ini udah jadi nih, Pak.
Jadi. Coba Bang Edo silakan.
Ya, susah segampang.
Ini gini posisinya tadi.
Walaupun komponnya kayak sederhana banget sih ya.
Tapi buat gesek ini harus pakai feeling juga ya, Pak? Iya.
Pakai rasa juga, Bang.
Dengan bahan dan kualitas yang dijaga, alat musik Ami dipasarkan antara lain kepada pelanggan tetapnya.
Jadi kebetulan saya ini pemain Kongayan.
Harus punya pribadi lah gitu kan.
Jadi mesen sendiri sama Bang Ami.
Kenapa memilih di sini, Bang?
Karena kalau saya akuin kualitasnya bagus.
Selain memasarkan secara langsung, ia melakukan penjualan daring melalui media sosial.
Khusus tehian, Ami menyebut ada beberapa jenis yang dibuat.
Masyarakat secara umum mengenal alat musik gesek ini dengan sebutan tehian.
padahal ada tiga jenis alat musik
Tiga jenis alat musik gesek Betawi dengan karakter suara yang berbeda.
Jadi cara membedakannya.
Kalau yang paling agak kecil itu namanya Kong Ahyan.
Padahal Tehian itu atasnya lagi abangnya.
Lebih panjangnya lagi ada Sisukong namanya gitu.
Jadi kebanyakan orang terbalik bilang Kong Ayan itu Tehyan.
Emang penyebutannya ya hampir mirip.
Sebenarnya alat mirip-mirip juga.
Yang ngebedain jenis suaranya.
Terus cara.
Teknik permainan, penjarian.
Tehian, Kong Hayan, dan Sukong masuk Indonesia pada abad ke-18.
Yang dibawa oleh etnis Tionghoa yang bermukim di Batavia.
Alat musik ini biasa dimainkan dalam acara pesta pernikahan.
Saat ini alat musik gesek eksis sebagai salah satu akulturasi budaya.
Yang dilestarikan para seniman Betawi.
Dikenal di masyarakat sebagai Saifyan. Keberadaan orang-orang.
Bang Ame dan temannya ini yang tetap.
Jadi pengrajin.

Berguna untuk menyambung hidup atau sebagai
Penghasilan, juga berguna sebagai pelestari.
yang berpikir masih penguat lagu dari para seniman betawi

jadi itu kan
jadi itu kan